Warga di Sukabumi keracunan massal diduga akibat menyantap bubur ayam.
Para korban baik dewasa maupun anak-anak mengalami diare, mual, pusing, dan lemas.
Dan menjalani perawatan di Rumah Sakit Umum Daerah Samsudin SH Sukabumi.
Warga Kota Sukabumi dilarikan ke ruangan unit gawat darurat Rumah Sakit Umum Daerah Syamsudin SH.
Mereka diduga keracunan usai menyantap bubur ayam di Jalan Pemuda 1 Pancoran, Kecamatan Citamiang, Kota Sukabumi.
Selain orang dewasa, dua balita dan dua anak juga menjadi korban.
Umumnya mereka mengalami gejala mual, pusing, dan lemas serta diare.
Aditya, bayi berusia 1 bulan ini mengalami muntah-muntah usai disuapi bubur ayam oleh ibunya pada Minggu pagi.
Berapa orang, Bu, yang makan bubur waktu itu? Bayi banyak. Dari.
Sekarang kondisi anaknya seperti apa?
Gini lagi nih, lemas gitu. Mas.
Muntah terus. Berapa kali? Udah berapa kali muntah?
Sering sih. Sering.
Gejala yang sama juga dirasakan oleh Baby Malika Bilkis, bayi berusia 3 tahun yang juga mengalami diare dan demam.
Terus apa reaksinya gimana?
Reaksinya pertama enggak, masih ceria, main-main gitu.
Ke sini-kesini sejam kemudian, hampir 2 jam lah, muntah terus, muntah terus.
Tapi enggak sampai diare.
Tapi sekarang dia udah muntah, udah kekuras habis, baru diare.
Kondisi sekarang anak seperti apa?
Agak panasan. Ada.
Sebagian korban yang mengalami dehidrasi serius masih dalam observasi dan harus dirawat inap.
Kita perlu pemantauan.
Lebih lanjut, takut dehidrasi berulang.
Kalau yang dewasa sebagian udah dipulangin.
Dipulangkan yang dua lagi observasi. Ya.
Yang dua dewasa.
Ya, yang dua dewasa ini kita belum tahu ini kondisi ke depannya.
Tapi masih kita observasi, takutnya kalau perlu dirawat.
Kalau masih terus-terusan muntah sama diare ya tetap harus kita rawat.
Untuk mengetahui lebih pasti penyebab keracunan.
Dinas Kesehatan Kota Sukabumi mengambil sampel bubur ayam untuk diuji laboratorium.
Jumlah korban diduga akan.
Akan terus bertambah karena masih banyak yang berdatangan ke Rumah Sakit Syamsudin SH Sukabumi.